Gue gak demen liat kumis lo.
Lu jangan liat gue.
Jangan liat gue lo.
Balik badan, Mat.
Udah belum balik badan?
Jadi orangnya udah mau.
Cuma lagi menimbang nimbang masalah pembayaran.
Doain juga ya, biar band Indra lolos audisi.
Masih aja ngeband. Kak Andri.
Semoga kuliah kamu cepat selesai.
Kalau band Indra sampai lolos audisi, Indra itu bakal manggung di salah satu kampus terkenal di Jakarta, Ma.
Papa juga doain deh.
Biar kamu gak ngambek.
Assalamualaikum.
Kak, Kak Indro kebangetan nih.
Masa Kak Indra bilang ke Oma gini?
Oma, Oma jangan pakai HP baru ya.
HP barunya seret.
Layarnya kalau digeser berat.
Nanti tangan Oma pegel.
Keterlaluan lo ya.
Udah, lu juga pernah ngebohongin Oma.
Cuman sekali, sekali, sekali doang.
Aku nggak pernah bohongin Oma.
Semua kemauan lu udah diturutin.
Karpetin sampai saf belakang ya.
Ini tarik ke sini, tarik, tarik.
Ini lu pindahin ke sebelah sini.
Ntar sebelah depan sini.
Tuh makanan dikeluarin.
Makannya diatur yang bener.
Ini kurang tarik nih.
Mat, sekarang lu ke rumah Bang Rizal.
Pastiin dia bisa datang atau enggak.
Yuk, lu di sini ya.
Bantuin Jono beres-beres di masjid.
Saya mau nemenin Mamat.
Yaudah, kalau gitu gue deh sama Jono sini.
Eh, ntar dulu.
Kita bagi tugas.
Lu ke pos tungguin si Toyib.
Gua ke rumah Bang Rijal.
Dari rumah Bang Rijal, gue langsung ke sono.
Biarin kita nggak uder-ider.
Kamu kasih lihat contohnya dulu.
Jangan main bawa-bawa aja.
Iya, Ce, Tina tahu.
Ntar salah bawa, saya terpaksa harus ngambil.
Cete mau apa aja yang dipesan?
Kau membawa.
Kamu bawain dua selimut. Eh, enggak.
Hujan ntar susah keringnya lagi.
Ordernya. Ya, 4 nih. 2 pink.
Yang dua biru muda.
Ditulis persis sama persis.
Sama persis ya.
Baju sama celana bayi 2 lusin.
Satu lusin teh tiga warna ya, Ce.
Satu lusinnya tangan pendek, satu lusinnya tangan panjang.
Tangan panjang 2 lusin.
Satu lusinnya teh mau warna apa, Ce?
Aduh, Tina teh jadi takut salah.
Satu lusin teh ada tiga warna.
Pokoknya saya minta 2 lusin.
Modelnya aja yang mau dibedain, Cek.
Enggak, enggak.
Semuanya termasuk modelnya juga harus sama, nggak boleh beda.
Cete mau order apa lagi?
Enggak, udah itu aja.
Makasih ya, Ce.
Mama pesen baju bayi. Ngapain dicurigain?
Assalamualaikum.
Gue gak demen liat kumis lo.
Lu jangan liat gue.
Jangan liat gue lo.
Balik badan, Mat.
Udah belum balik badan?